Ada yang lewat nggak?
Cuma mau tahu berapa isinya.
Hitung sekalian rapihin.
Yang seribuan seribuan, yang 2.000-an 2.000-an.
Yang 5 ribuan, 5 ribuan, yang 10 ribuan, 10 ribuan.
Masukin amplop seperti biasa.
Si Iwan saya suruh balik lagi ke pasar.
Kamu butuh orang.
Imas bukan sedih.
Imas lagi deket sama Dik Dik.
Anak buahnya Kang Jamal.
Kang Jamal itu anak buahnya Kang Mus.
Imas nggak tahu pacaran atau bukan.
Tahu-tahu Dik Dik ngajak Imas nikah.
Soalnya Imas memang ada rasa sama Dik Dik.
Terus yang bikin kamu bingung apa?
Kemarin, Imas dua kali nelpon di reject.
Mungkin dia lagi sibuk.
Imas nunggu-nunggu, dia nggak nelpon balik.
Sekarang Imas nggak tahu Dik Dik ada di mana.
Terus sebenarnya ada apa?
Saya kayaknya harus ganti motor, Bos.
Yang bilang supaya saya memperhatikan penampilan.
Motor saya kurang keren, Bos.
Merek atau jenisnya sih bebas.
Yang penting lebih keren dari yang sekarang.
Kamu datang ke dealer saya yang dekat-dekat sini.
Bilang disuruh Jamal.
Biar kamu dapat diskon gede sama kredit yang teramat sangat lunak sekali.
Tempo pembayaran yang selonggar-longgarnya.
Mana bisa begitu?
Saya mau keluar.
Mau balik lagi ke pasar.
Disuruh Kang Mus lihat.
Saya kurang jelas barusan.
Saya mau keluar.
Mau balik lagi ke pasar.
Disuruh muslihat.
Kamu berani lawan saya?
Saya nggak ngelawan, cuma menghindar.
Kamu jangan.
Ninju kamu supaya Bos Jamal berhenti.
Saya harus ke pasar ketemu Kang Komar.
Kan kamu baru di reject dua kali sama Dik Dik.
Coba sekali lagi aja.
Siapa tahu kemarin memang ada apa-apa.
Siapa tahu sekarang jawab.
Emangnya kerjaan kamu apa?
Kamu belum cerita.
Nanti aja kalau ketemu lagi aku ceritain.
Kenapa nggak sekarang aja?
Nanti gak ada alasan buat ketemu lagi.
Kalian tahu Iwan Pistol?
Iwan anak buahnya Komar.
Tapi dia gagal ikut seleksi tim Porda.
Saya tahu, Bos.
Kasih dia pelajaran.
awak tuh yang luar biasa kan
wah bener betul
Dihitung.
Belum. Ada.
Kenapa, Kang? Bau?
Enggak, cuma mau tahu berapa isinya.
Hitung sekalian rapihin.
Yang seribuan seribuan, yang 2.000-an 2.000-an.
Yang 5 ribuan, 5 ribuan, yang 10 ribuan, 10 ribuan.
Karetin, masukin amplop seperti biasa.
Kalau bukan karena kamu muslihat, kamu nggak bakal buru-buru bisa balik lagi ke sini.
Jangan macam-macam lagi.
Jangan godain Yuyun.
Saya udah dapat izin dari Kang Mus.
Kalau Akang nggak percaya, telepon.
Aja Kang Mus.
Barusan kamu nelpon saya, ada apa?
Akang ngizinin si Iwan ngedeketin Yuyun.
Berarti saya juga boleh.
Tapi ada syaratnya.
Syaratnya apa, Kang?
Istri kamu juga bilang boleh.
Itu sih nggak mungkin, Kang.
Ya udah, berarti nggak boleh.
Apa niatnya saya?
Si Iwan kemarin saya skor.
Tapi hari ini udah saya suruh masuk.
Saya kasihan sama dia.
Kenapa Kang Komar ceritain sama Yuyun?
Saya kan bukan istrinya.
Yuyun janda, udah punya anak.
Tapi masih ada yang suka.
Kalau dia coba-coba deketin kamu.
Dia suka gigit gitu.
Udah beres ngitungnya? Udah.
Amplop.
untuk kita yang berani
Bisa berapa jumlahnya?
Ngapain lihat saya?
udah beres imennya